Seorang pria ditemukan tewas setelah melompat dari lantai 29 apartemen di Cipinang Besar Selatan, Jatinegara, Jakarta Timur pada Senin pagi.
Jasad pria yang belum diketahui identitasnya ini ditemukan di depan lobi mal dan ditutupi dengan koran dan terpal.
Jasad pria ini ditemukan petugas keamanan mal dan apartemen di depan lobi mal dengan kondisi yang mengenaskan.
Petugas kemudian menutupnya dengan koran dan terpal.
Petugas kepolisian yang tiba di lokasi langsung memasang garis polisi.
Sementara itu, General Manager Apartemen membenarkan adanya insiden seorang pria melompat dari lantai 29 apartemen.
Diduga pria tersebut mempunyai masalah pribadi.
Saat ini pihak pengelola dan polisi masih melakukan penyelidikan penyebab pria tersebut melompat dari lantai 29 apartemen.
Setelah dilakukan identifikasi, jasad pria itu langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Itu bahwa ada pria duduk di atas parapet di lantai 29, tapi belum keadaan waktu itu bunuh diri, belum. Ketika kami sampai di kantor dia sudah lompat dan sekarang masih dalam tahap kita menelusuri bagaimana unitnya dan siapa sanak saudaranya dan bagaimana itu sedang dalam penyelidikan kami pengelola maupun.